Beginilah kesedihan dan kekhawatiran dari salah satu.
Orang tua mahasiswa asal Jawa Timur.
Yang menempuh pendidikan di kota Wuhan.
Tiongkok. Kami berjanji kepada Tak berdaya.
Mereka meminta pemerintah.
Agar dapat segera mengevakuasi putra-putri.
Tercinta mereka dari Tiongkok.
Khususnya yang terjebak di kota.
Kegelisahan ini disampaikan.
Di hadapan Gubernur Jawa Timur.
Khofifah Indar Parawansa.
Di Gedung Negara Grahadi Surabaya, Rabu malam.
Khofifah tegaskan komitmen pemerintah.
Untuk segera mengevakuasi para mahasiswa.
Asal Indonesia, termasuk.
Sebanyak 248 mahasiswa.
Asal Jawa Timur.
Para orang tua di Lamongan.
Juga menyampaikan kegelisahannya kepada.
Pemerintah setempat. Orang tua.
Bersama Bupati Lamongan dan jajaran.
Instansi pemerintah setempat.
Melakukan konferensi video dengan
Yang masih terjebak di lingkungan kampus.
Tiga mahasiswa mengaku dalam kondisi sehat.
Mereka mulai khawatir.
Karena persediaan makanan mulai menipis.
Serta takut saat harus keluar.
Dari area kampus.
Para mahasiswa ini menjadi tiga di antara.
Banyaknya mahasiswa yang segera ingin.
Dijemput pulang. Terlebih lagi,
Melalui pengakuan di salah satu
Akun Twitter mahasiswa.
Asal negara lain sudah berhasil.
Dievakuasi oleh pemerintah negara asal mereka.
Untuk menyerahkan dan simbolis Sementara itu, pihak Kementerian Luar Negeri RI.
Melalui KBRI di Beijing menginformasikan.
Telah mengirimkan uang sejumlah

Bagi WNI di wilayah terisolir Tiongkok.
Untuk membeli pasokan pangan dan perlengkapan.
Pemerintah juga terus melakukan.
Rapat koordinasi untuk memetakan.
Bagi 243 WNI.
Di lokasi terisolir Tiongkok.
Wuhan ini sekarang menjadi daerah.
Sehingga tidak boleh ada orang masuk.
Tidak boleh ada yang keluar.
Akibatnya semuanya masih menunggu.
Sikap pemerintah Tiongkok.
Kini, pemerintah melalui TNI Angkatan Udara.
Tengah mempersiapkan tiga pesawat.
Dan sejumlah personel TNI.
Untuk mengevakuasi warga Indonesia.
Yang masih tertahan di Tiongkok.
Khususnya di Wuhan.
Jika berhasil dievakuasi,
Para WNI ini akan langsung dikarantina.
Begitu tiba di tanah air.
Tim Liputan CNN Indonesia.